Masjid Al-Mahmudiyah yang juga dikenal dengan nama Masjid Suro terletak di Jalan Ki Gede.
Ingsuro, Kelurahan 30 Ilir, Palembang. Masjid yang telah berusia ratusan tahun ini memiliki
Kuliner khas, yakni bubur sop Masjid Suro. Bubur ini hanya dibuat pada saat bulan Ramadan dan
tanggal 10 Muharram. Bahan utama bubur ini adalah beras dan daging sapi. Setiap hari, petugas masjid
Memasak 5 kg beras selama 3 jam hingga menjadi bubur. Tak ketinggalan 2 kg daging berikut bumbu.
Dan rempah-rempahnya. Pembuatan bubur suro dimulai setelah sholat zuhur. Beras dimasak dengan air.
Dan diaduk hingga lembut. Sedikitnya dua orang bergantian mengaduk bubur agar benar-benar matang.
Merata dan tidak gosong.
Setelah itu daging, bumbu, dan rempah-rempahnya dimasukkan. Dan agar lebih nikmat ditambah
Irisan daun bawang dan daun seledri. Setelah bumbu utama masuk, supaya lebih sedap lagi bubur.
Sop ini kita kasih daun bawang dan daun sop. Ayo kita masukin. Setelah sholat asyar, bubur pun
Matang. Satu dandang penuh bubur dengan aroma yang mengundang selera dibagi dua. Setengah bagian.
Dipindah ke wadah lain dan dibagikan untuk warga setempat.
Pembuatan bubur suro ini menjadi tradisi turun-temurun dan masih
Berlangsung hingga kini. Awalnya, pembuatan bubur suro dimaksudkan agar warga setempat makan dan
Meramaikan Masjid Suro. Setiap tahun kita adakan dua kali. Jadi kalau bulan Ramadan selama 29 atau 30.
Hari. Nah, selebihnya itu untuk 10 Muharram kita bagikan kepada anak yatim. Untuk bulan Ramadan kita berikan.
Kita bagikan kepada yang datang untuk berbuka dan kepada masyarakat umum yang berada di sekitar Masjid Besar.
Sejumlah anak-anak menunggu di teras masjid sambil membawa berbagai macam mangkok untuk
Mendapat jatah bubur suro. Mereka antusias dan setia menunggu pembagian tiap sore menjelang waktu berbuka puasa. Menu.
Khas berbuka puasa, bubur suro menjadi hidangan sehari-hari selama Ramadan. Tak hanya warga setempat, ada juga pengunjung dari
Tempat lain atau musafir yang menyempatkan diri berbuka dan ingin mencicipi rasa bubur itu.
Setelah bubur sop itu matang, sebagian dibagikan untuk masyarakat sekitar dan tadi sudah diserbu.
Oleh sejumlah anak-anak dengan membawa mangkok plastik untuk mereka buka puasa bersama di rumah.
Dan sebagian dari bubur sop itu.
Dihidangkan di masjid ini, dibagikan untuk jamaah yang akan melakukan buka puasa bersama.
Di Masjid Al-Mahmudiyah atau Masjid Suro ini. Bila Anda penasaran dan ingin mencicipi bubur
Suro, Anda dapat menikmatinya dengan ikut berbuka puasa bersama di Masjid Al-Mahmudiyah. Dono Purwanto, Beni Apriyadi, Palembang, Sumatera Selatan.